Assalamualaikum warahmatullahi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.
Papa belum tahu, sayang. Kan mama di Arab.
Maksud Jennifer, Mama kapan pulang?
Jennifer memang hebat.
Jeniper saya memang pintar.
Hmm, Jeniper mau papa masakin apa?
Ceplok telur aja, Pa.
Sama ceplok telur juga.
Iya, nanti Papa buatin jeniper ceplok telur yang paling enak.
Jeniper sayang udah sholat asar belum?
Papa? Papa puasa cuma nahan lapar dan haus. Percuma, nggak ada pahalanya. Tanggung. Mendingan makan aja sekalian.
Kamu mah ngedengerin omongannya Bu Yola terus.
Bu Yola, Bu Yola, Bu Yola. Itu terus yang diomongin.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Papa belum tahu sayang. Kan mama di Arab.
Maksud Jennifer, Mama kapan pulang dari Arab, Pa?
Ya, papa juga.
Sayang, sebentar ya. Ada Om Aceh.
Hei.
Ngabuburit yuk.
Tapi saya mau ke rumah Akum dulu, Ceng.
Tadi barusan kamu bilang mau ke rumah Akum dulu.
Tapi naik motor kamunya doi nya, biar nggak lemes.
Gantian ya, Rod.
Saya hari pertamanya.
Saya tuh, kan saya punya ide.
Emang kamu teh mau ke mana sih, Dun?
Saya teh mau ke kebun binatang sama anak-anak.
Kita suit wae lah.
Ini pasti jebakan.
Mereka membungkam kita dengan penghargaan.
Kenapa kita diberi piagam?
Medali, plakat, dan motor.
Diberi kebebasan berlangganan koran.
Diperbolehkan memakai seragam CAI.
Berarti konspirasi global tahu.
Kita sudah membongkar kedok mereka.
Dan akhirnya menyetop penyelidikan.
Satu-satunya cara menyetop penyelidikan.
Hanya dengan memberi kita penghargaan.
Membuat kita jadi bangga.
Dan seolah-olah kita bisa membongkar kasus ini.
Siapa orang yang punya wewenang atau kekuasaan?
Untuk menyetop penyelidikan.
menyebabkan ranger acc
kemet adalah ketua konspirasi global

kemet diletakkan membuat partai itu
kemet diletakkan membuat partai itu
Kita tarik beberapa tahun ke belakang.
Hilal selalu dilihat dari puncak bukit.
Kenapa dilihat dari sana?
Pak Kemet selalu beralasan.
Karena agar dekat untuk melihat bulan.
Dia melihat Ciraos.
Untuk tahu kapan waktu yang tepat kembali ke Ciraos.
Dan begitu saat waktunya tiba.
Dia men-trigger dengan gempa bumi.
Lalu terjadilah longsor. Boom!
Kenapa selama ini tidak pernah bisa melihat hilal?
Karena Pak Kemet memang tidak pernah mencari hilal.
Hilal tidak bisa dilihat dari Ciraos.
Hilal harus dilihat dari pinggir pantai.
Kita dibohongi bertahun-tahun.
Dan kita baru sadar.